Aku harus kerja yang rajin, biar aku nggak dipecat.
Zahira, lo kenal sama gembel ini?
Oh, emang pantes sih.
Gembel itu ketemunya sama gembel juga.
Sebentar, lo berdua ngapain ada di sini?
Mau bantu dia lagi?
Rizky, jadi kamu kenal juga sama mereka berdua?
Asal kamu tahu aja ya, Ki.
Dia itu adalah adik tiri aku.
Anak dari cewek murahan yang udah ngerebut papa aku dari mama aku.
Sekarang kamu bisa lihat sendiri kan?
Anak dari cewek murahan itu seleranya juga murahan.
Dan dia adalah kacung di rumah aku.
Sekarang aja dia gayanya sok keren.
Kalau enggak papa aku berbaik hati nguliahin dia di kampus ini.
Jadi, dia juga anaknya Prabu Wijaya.
Tapi Kak Mesya nggak boleh hina mama aku.
kamu bisa lihat sendiri
kamu bisa lihat sendiri
Udah, udah.

Ngapain sih ribut-ribut sama orang nggak penting kayak mereka?
Eh, gue nggak tahu ya, ada urusan apa gembel kayak lo datang ke kampus ini.
Tapi asal lo tahu aja ya.
Dia anak pemilik kampus.
Ini.
Aku
kamu bisa lihat sendiri
kamu bisa lihat sendiri
Lo tau kan siapa gue?
Gue pacar anak pemilik kampus ini.
Hidup lo di kampus ini.
Akan gue bikin seperti neraka.
Amira, kamu gak apa-apa kan?
Aku gak apa-apa.
Sepertinya Amira masih menuduh Papa sebagai pembunuh ayahnya.
Soalnya sikapnya beda banget, Mas.
Ya udahlah.
Nggak usah dipikirin ya.
Yuk, kita harus daftar dulu.
Ternyata cowok itu adalah anak yang punya kampus.
Gimana kalau nanti cowok itu mecat aku pas tahu aku kerja di sana?
Tapi aku nggak boleh takut.
Yang penting kalau aku kerja benar, dia juga nggak bisa kan mecat aku seenaknya.
Tadi kenapa nggak aku balikin aja kalung ini?
Kan aku juga bisa nanya nih dapetnya dari mana.
Tapi aku bisa balikin kalung ini ke
Ini baju bapak ini.
Sudah saya cuci setrika.
Bibi taruh situ aja.
Kira-kira bapak ini punya keluarga nggak ya, Den?
Keluarganya pasti nyari-nyariin, Den.
Saya lihat ada tulisan ini.
Itu pasti tulisan anaknya kan ya, Den?
Pasti hubungan bapak itu sama anaknya dekat sekali, Den.
Sampai-sampai anaknya berani nulis-nulis kayak gitu di baju itu.
Anak itu pasti nyari-nyariin.
Anak itu nggak tahu kalau bapaknya kecelakaan kayak gini.
Atau jangan-jangan, Den.
Anaknya kira mungkin bapaknya sudah meninggal, Den.
Semoga Bapak cepat sadar ya, Pak.
Saya selalu berdoa buat itu, Pak.
Siapa tahu anak Bapak selalu nyari Bapak di luar sana.
Seperti saya selalu mencari papa saya.
Saya akan mempertemukan Bapak dengan keluarga.
Bapak.
Sadar.
Aku harus kerja yang rajin, biar aku nggak dipecat.
jangan pitakan kompetisimu
Suruh.

Kalau kerja yang bener dong.
Sekarang gara-gara lo gue harus pulang lagi ganti baju.
Udah, nggak perlu.
gak usah ikut ikut
tunggu tunggu tunggu
Anterin dompet ini aja ke rumahnya sekarang.
Di sini kan pasti ada SIM dan segala macam.
Takutnya dia perlu lagi.
Pas balik lagi ke sini.
Di dalam ini pasti ada alamatnya.
Oh, ini kan dekat dari sini.